Enggak, aku nggak boleh kalah sama sakit ini.
Terus lawan penyakit aku.
Selama ini Bunda selalu baik sama aku.
Dan Bunda banyak berkorban buat aku.
Aku belum bilang terima kasih sama Bunda.
Selama ini Bunda yang jagain aku.
Tapi sekarang aku udah sendiri.
Akhirnya Cinderellanya datang.
Cinderellanya dikasih sepatu bola deh.
Kok sepatu bola sih, Pak? Iya. Kan
Harusnya sepatu kaca.
Iya bener, itu kamu tahu ceritanya.
Pura-pura nggak tahu.
Dengerin sampai habis.
Kalau misalnya cerita Cinderella.
Coba Papa mau dengar.
Dan akhirnya Cinderella dibolehin datang ke pesta itu.
Tapi gak boleh lewat dari jam 12 malam.
Oh gitu, terus?
Terus Cinderella pulang kemaleman.
Jadinya dia keburu-buru. Terus.
Batu kacanya jatuh.
Kok malah Papa yang tidur sih?
Papa yang Habis.
Itu sih ternyata tahu ceritanya.
Ada apa sih? Ribut amat.
Raka kenapa jadi deket sama Aura?
Aura bisa bikin Raka makin deket sama Naya.
Aku gak akan biarin itu terjadi.
Aku harus cari istri terbaik buat Raka.
Kenalanku banyak yang anaknya seusia Raka.
Nanti biar aku jodohin aja sama mereka.
Biar dia nggak salah pilih perempuan.
Kamu tuh ngapain sih?
Ini kan udah larut malam.
Jangan ngajarin anak kecil untuk tidur telat.
Ini juga mau tidurin Aura kok.
Aku tuh kangen sama dia.
Kamar dulu, mah.
Kamu langsung tidur.
Selamat malam ya.
Oma semakin hari semakin gak suka sama aku.
Dari pengacaranya Mas Erlangga.
Besok saya ada di kantor.
Bu Ajeng bisa datang sekitar.

aku lulus banget
sekarang aku harus gimana
aku mau sama bunda
Bagus banget.
Tut.
dan allah gak akan biarin aku kesulitan sendiri
Bunda, aku
Sama Bunda.
Enggak.
Aku harus kuat.
Bunda.
Itu Maha Penyayang.
Sayang.
Sayang sama aku.
Dan Allah gak.
Akan biarin aku.
Kesulitan.
Sendiri.
Bantuin aku.
Enggak.
Aku gak boleh nyerah.
Nggak boleh nyerah.
Aku.
aku mau pulih ngerah
Aku.
Aku nggak boleh kalah sama sakit ini.
Jurus lawan penyakit aku.
Jangan nangis.
Bunda selalu baik sama aku.
Yang udah banyak berkorban.
Buat aku. Tapi aku belum bilang terima kasih sama Bunda. Selama ini Bunda yang jagain aku. Tapi sekarang
Aku udah sendiri. Dan aku yakin Allah akan jagain aku.
Ketemu sama Bunda dan bilang makasih. Teteh.
Hamba mohon padamu.
Hamba gak punya cukup kekuatan untuk merangkulnya sekarang ini.
Di mana pun dia berada sekarang.
Tolong rangkul dia dengan kasih sayangmu.
Mendingan gue samperin aja.
Siapa tahu gue bisa manfaatin dia buat dapetin uang dari Nesa.
Kok kamu bisa ada di sini?
Kebetulan aku cuma lewat.
Rumah temen aku deket sini.
Biar aku antar ya.
Saya bisa sendiri kok.